Jadi ini sudah terbentuk.
Opini di masyarakat.
Undang-undang ini jelek.
Saya sendiri harus mengatakan.
Memang banyak hal-hal yang krusial di dalam undang-undang ini.
Tetapi untuk keberadaan dewa.
Bahwa Dewas ini sengaja dibentuk dalam hal untuk meluruskan pelaksanaan kinerja KPK.
Karena KPK juga melaksanakan tugasnya harus sesuai dengan undang-undang yang ada.
Harus memberikan kepastian hukum.
KPK bisa salah.
KPK bisa juga melakukan tugasnya yang menyimpang.
Ini perlu ada yang menjaganya.
Nah, inilah yang dimaksud undang-undang itu tentang keberadaan Dewas supaya pelaksanaan tugas.
Dan kewenangan KPK itu lebih akuntabel ke depannya.
Karena itu asas yang harus kita pegang.
Nah, sudah berjalan 1 tahun.
Kami setiap 3 bulan sudah melakukan evaluasi.
Ada tugas kami evaluasi.
Menurut undang-undang 1 tahun satu kali.
Tetapi berdasarkan kesepakatan kesepakatan kami.
Dengan pimpinan KPK.
Ini kita lakukan per triwulan.
3 bulan sekali.
Jadi sudah tiga kali ini.
Tinggal tunggu triwulan keempat.
Di Januari nanti.
Di dalam pertemuan-pertemuan itulah kami menyampaikan beberapa rekomendasi-rekomendasi.
Untuk perbaikan ke depan.
Nah, jadi dalam satu tahun ini memang kelihatannya.
Saya juga mengakui.
Seolah-olah kinerja KPK itu menurun.
Karena orang melihat dari jumlah banyaknya tangkapan-tangkapan yang kita beri nama OTT itu.
Ini OTT kan sudah ikonnya KPK.
Walaupun bisa dipertanyakan juga OTT itu apa sebetulnya.
Jadi setahun terakhir Anda juga melihat kinerja KPK menurun?
Terus terang saya juga mengatakan demikian.
Ada kegamangan mungkin.
Kita juga masih konsolidasi.
Pimpinan yang baru sekarang.
Dengan keadaan undang-undang yang baru ini.
Banyak kontroversi di dalam undang-undang ini.
Kalau saya mau sebut itu banyak sekali.
Pimpinan sekarang menurut undang-undang bukanlah penyidik.
Bukanlah penuntut umum.
Jadi kalau begitu.
Apakah dia punya kewenangan untuk melimpahkan suatu perkara ke pengadilan?
Dia bukan seorang penuntut umum.
Nah, itu satu masalah.
Itu harus kita clearkan.
Bersama-sama dengan Dewas kita clearkan itu.
Kedua, strategi yang sudah kita putuskan juga.
Oleh pimpinan telah memutuskan.
Bahwa diutamakan mengenai masalah pencegahan daripada penindakan.
Sehingga seolah-olah penangkapan-penangkapan itu menjadi.
Penangkapan itu menjadi.
Menjadi lebih sedikit.
Ya, kita juga selalu bertemu dengan pimpinan.
Dalam rapat-rapat kami.
Kami 3 bulan sekali.
Melakukan pertemuan dalam bentuk rakorwas.
Di situ kita membahas segala isu-isu.
Saya lihat ya mudah-mudahan.
Kelihatannya sudah mulai.
Karena kita juga sekarang ini sudah menyatakan.
Pencegahan dan penindakan itu.
Jadi jangan kita utamakan pencegahan saja.
Kita juga harus melihat daripada aspirasi masyarakat.
Tapi tentu bobotnya yang lebih besar lah.
Nah, bobot yang besar itu.
Apakah kemudian dari yang tadi Pak Tupak katakan.
Pencegahan dan juga penangkapan.
Itulah kemudian kita tahu terakhir ada dua OTT terhadap menteri.
Di kabinet Pak Jokowi yang berlatar belakang politisi.
Apakah itu juga bagian dari simultan tadi itu yang Anda tekankan?
Tidak juga khusus seperti itu ya.
Itu seolah-olah kami mentargetkan.
Tidak, kita tidak mentargetkan.
Memang informasinya ada.
Kemudian tentu dikerjakan.
Dan ini tentunya bagaimana dulu.
Awalnya dikerjakan ini tentunya pimpinan yang lebih tahu.
Daripada saya dewas.
Tapi keterlibatan Dewas sejauh apa, Pak?
Dalam kasus katakanlah dua menteri terakhir yang tertangkap.
Karena kan komisioner mengatakan ini kinerja bersama.
Termasuk juga dari Dewas KPK.
Ya, tentu ada.
Perannya tentu ada tuh.
Jadi peran Dewas di dalam penangkapan-penangkapan.
Itu kelihatan kalau ada permintaan.
Dan izin penggeledahan.
Itu Dewas yang harus mengeluarkannya.
Keterlibatan kami hanya sampai di situ.
Izin-izin ini harus segera kami keluarkan.
X 24 jam batas waktunya.
Tidak boleh terlambat.
Satu tahun ini sudah banyak sekali.
Ya, sudah banyak sekali izin ratusan ini.
Udah kami keluarkan.
Dan satu pun tidak ada yang melebihi dari 1 kali 24 jam.
Tidak mengenal hari libur.
Artinya Pak Tupak juga memberikan izin untuk.
Baik penyadapan, penangkapan, penggeledahan.
Untuk kasus yang menjerat Pak Juliari Batubara.
Saya tidak bisa bilang begitu.
Sekarang sudah tingkatnya penyidikan.
Kalau penyidikan tentu dibarengi dengan penyitaan.
Ya, kita berikan penyitaannya.
Penggeledahan, ya kita keluarkan.
Sepanjang memang itu dimintakan kepada Dewas. Dewas.
Dan mereka mintakan itu.
Dalam satu tahun terakhir, Pak,
Ada kasus yang kemudian tidak diberikan izinnya.
Oleh Dewan Pengawas sendiri untuk katakanlah penyitaan kah?
Secara menyeluruh tidak pernah.
Cuma kita melihat ada beberapa barang-barang.
Yang mau disita yang kayaknya tidak berkaitan.
Dengan perkara itu.
Ya, kita koordinasikan, kita panggil penyidiknya.
Oke, ini tidak perlu.
Pemberitaan menyebut bahwa.
Menyeret ini aliran dana ini kemudian ke salah satu partai.
Partainya Pak Juliari.
Dan juga menyeret-nyeret nama Gibran Rakabuming Raka.
Anak dari putra Presiden Pak Joko Widodo.
Baik, Pak Tupak, satu lagi yang kemudian ini sedang hangat diperbincangkan.
Ini hanya ingin tahu bagaimana kemudian Anda melihat kasus ini.
Tentu ini diserahkan juga kepada KPK nantinya.
Ketika dalam pemberitaan kita tahu dalam kasus yang.
Bansos ya dilakukan oleh Pak Juliari Batubara.
Itu pemberitaan menyebut bahwa
Menyeret ini aliran dana ini kemudian ke salah satu partai.
Partainya Pak Juliari.
Dan juga menyeret-nyeret nama Gibran Rakabuming Raka.
Anak dari putra Presiden Pak Joko Widodo.
Ini masih bergulir tentunya, Pak. Ya.
Tapi kalau melihat itu, Pak Tumpang,
Apakah Anda melihat bahwa KPK perlu ini untuk mendalami?
saya rasa sepanjang itu informasi ini pak
Sepanjang itu informasinya ada, diterima oleh KPK.
Tentunya KPK akan melakukan pendalaman tentang informasi itu.
Dan sepanjang memang cukup alat buktinya.
Mungkin dilakukan penyidikan.
Mungkin ini sebaiknya ditanyakan kepada pimpinan KPK.
Karena yang begitu-begitu tidak masuk ke Dewas.
Tapi Anda melihat itu memang ya sebaiknya memang. Ya.
Memang begitu ya.
Jadi semua informasi yang memang punya indikasi lah.
Tentunya akan didalami oleh KPK.
Dalam hal ini penyidik KPK.
Sepanjang itu nanti cukup alat buktinya tentu ditingkatkan.
Tidak ada satu perkara, satu informasi yang betul masuk ke KPK itu tidak ditangani, itu nggak ada itu.
Selalu ada itu.
Cuma bagaimana hasilnya, sejauh mana, nantilah.
Sebaiknya Anda tanyakan sama pimpinan ya.
Saya tidak tahu juga apa sudah ada informasi itu.
Saya baca koran aja.
Pak Tumpak, kembali ke kinerja KPK.
Tadi Anda juga sudah mengatakan memang menurun begitu ya.
Ya, terasa berkurang, menurun soal penindakannya.
Kalau pencegahan saya lihat jalan terus.
Artinya opini-opini yang tadi kita sudah bahas di awal itu.
Bisa jadi kemudian benar.
Kalau kemudian secara penindakannya menjadi menurun, Pak?
Oh iya, sementara itu.
Tapi sekarang sudah running kembali.
Menurut saya sudah bagus.
Sudah mulai kembali.
Memang awal-awalnya kelihatan begitu.
Ott ini kan tidak sembarangan juga bisa dilakukan oleh KPK kan.
Itu kan mesti memang harus ada pembuktiannya yang kuat dan sebagainya.
Itu tidak mudah.
Kita pergi tangkap orang, nggak mungkin tuh.
Namanya suatu operasi ada rent ops-nya.
Itu tidak gampang itu.
Pak Tupak, jadi benang merah evaluasi terhadap KPK di satu tahun terakhir ini.
Apa dari Dewan Pengawas, Pak?
Kita sudah punya pimpinan, sudah punya strategi.
Pimpinan punya indikator kinerja utama.
Target-target yang ingin dicapai di dalam tahun itu sudah tertulis di situ.
Termuat di situ.
Apa yang ingin dicapai dalam satu tahun ini?
Nah, itu kita bagi per triwulan.
Seperti saya bilang tadi, setiap triwulan kita meeting.
Evaluasi di sana.
Memang banyak yang tidak tercapai.
Tapi ini semua alasannya karena COVID. Gitu.
Kita juga sulit untuk bertemu dengan aparat penegak hukum yang lainnya.
Umpamanya akan melakukan koordinasi, supervisi.
Itu juga harus terbatas ya.
Jadi pandemi ini juga sedikit banyak Oh.
Saya mesti bilang begitu.
Memang pandemi ini sangat berpengaruh.
Hitungannya Pak Tumpang.
Saya rasa begitu.
Kita belum selesai.
Dari triwulan 1, kedua, ketiga kita amati.
Dan kita beri rekomendasi-rekomendasi.
Dan kita rapatkan bersama pimpinan.
Bagaimana cara pencapaiannya supaya lebih bisa tercapai.
Jadi saya hitung-hitung ya bisalah.
Iku itu banyak.
Informasi dan data.
Itu semua ada.
Udah diatur sedemikian rupa.
Sesuai dengan rencana strategis yang dibuat.
Yang kita sudah sepakati.
KPK sudah sepakati.
Jadi dalam satu tahun terakhir ini apakah Pak Tupak juga melihat bahwa
Opini yang sempat muncul di masyarakat.
Yang terbangun tadi itu.
Itu Anda bisa menyimpulkan bahwa.
KPK masih bernyali kok.
Saya bilang KPK tetap masih on the track.
Terkendala karena apa?
Masih banyak kontroversi.
Sesuai dengan regulasi yang ada sekarang.
Dari undang-undang yang baru.
Dari undang-undang yang baru.
Termasuk dewas juga.
Dengan terbentuknya Dewas sekarang.
Banyak sekali laporan-laporan ke Dewas.
Ini laporan tentang apa?
Pelaksanaan tugas KPK.
Yang mungkin zaman saya juga dulu.
Itu dilaporkan sekarang.
Masalah-masalah yang lama dilaporkan.
Saya dulu pernah dilakukan.
Umpamanya saya punya rekening diblokir.
Sampai sekarang nggak keluar-keluar.
Masyarakat punya hak dong. Ya.
Nah, ini kita bahas.
Isu apa yang baru, Pak?
Yang masuk laporannya ke Pak Tupak?
Umumnya masalah yang berhubungan dengan
Penanganan di bidang penindakan.
Seorang saksi yang dipanggil berkali-kali di persidangan.
Hanya untuk perkara yang sama.
Karena perkaranya di split.
Di split gitu banyak perkara.
Satu, dua, tiga.
Tapi persoalannya sama saja.
Sehingga saya sebagai saksi harus hadir perkara ini.
Hadir perkara ini.
Saksi keberatan dong.
Terus-terusan, apalagi zaman COVID sekarang toh.
Nah, kita musyawarahkan.
Gimana sih?
Apa tidak bisa digabung?
Ini perkara menjadi satu berkas, satu kali sidang.
Dengan menerapkan pasal-pasal 55.
Satu ke satu KUHP.
Atau kita fogging.
Gabungan tindak pidana.
Itu semua ada teorinya kan.
Kita anjurkan lah itu. Oke.
Jadi setahun terakhir ini.
Pak Tupak sebetulnya juga disibukan juga.
Dengan undang-undang yang baru ini ya?
Makanya kita juga diminta penjelasannya.
Oleh MK, saya sudah berikan penjelasan.
Kepada MK sebagai pihak yang terkait.
Daripada undang-undang ini.
Satu hal paling juga masih mengganjal.
Di publik adalah
Terhadap Harun Masiku.
Pak Tupak, satu hal juga yang menarik.
Di tahun ini.
Ketika ada pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh ketua KPK.
Pak Firly Bahuri kemudian sudah diputuskan.
Sanksi ringan ya Pak ya?
Sanksi ringan Kategori kedua. Saat itu.
Kategori kedua. Saat itu juga.
Banyak yang publik.
Yang mungkin bertanya-tanya.
Di balik sanksi ringan yang diberikan.
Memberikan sanksi itu. Apa penjelasannya, Pak?
Mungkin kalau kita bisa membahas kembali.
Undang-undang itu menyebut kami.
Itu harus menyusun kode etik ya.
Kami sudah lakukan itu.
Kami susun kode etik, kami buat.
Aturannya, kode etik.
Kita sekarang bernama ISKPK.
Isinya itu I, integritas.
Itu sudah kita bikin.
Sehingga menjadi suatu.
Keputusan yang begitu.
Setiap putusan itu.
Ada pro dan kontra. Betul.
Bisa sama semua.
Nah, itu sudah memang keputusan yang
Dibuat oleh majelis hakim sesuai dengan.
Si majelisnya itu.
Jadi kita tidak
Terlalu ringan, terlalu berat.
Sudah pantas itu. Karena beberapa kali.
Yang sebelumnya disidangkan.
Seperti itu juga.
Mendapatkan hasil yang sama.
Dari Dewas bagaimana Pak?
Setelah itu atau ke depan.
Kode etik yang dilakukan baik oleh
Pimpinan atau para pegawai KPK. Oh.
Dengan undang-undang kita itu, eh bukan.
Dengan undang-undang, dengan peraturan yang
Sudah kita keluarkan. Ada tiga peraturan.
Yang saya keluarkan di sini. Satu.
Tentang kode etiknya. Kedua.
Tentang penegakannya. Tiga.
Tentang tata cara persidangannya.
Kami menampung, menerima laporan-laporan.
Masyarakat tentang dugaan pelanggaran.
Kode etik. Semua kita selesaikan.
Semua kita periksa. Kalau
Memang cukup alat buktinya.
Atau tidak sidang, ini.
Pimpinan yang menentukan.
Kalau sekarang tidak.
Dewas sendiri yang
Kami juga yang menyidangkannya.
Sebelum saya lupa.
Dan sebelum kita mengakhiri dialog ini.
Satu hal paling juga masih.
Mengganjal di publik adalah.
Pemburuan terhadap Harun Masiku.
Nah, ini saya sendiri.
Tentu tidak tepat.
Kalau kamu tanya sama saya.
Tapi paling tidak Anda melihat.
Kamu harus tanya sama pimpinan.
Tapi yang saya tahu ya mereka sudah.
Berupaya ya, sudah banyak.
Upaya-upaya yang mereka lakukan.
Ada yang bersangkutan di sana.
Masih berjalan sampai saat ini?
Suatu saat tentu akan terbuka. Ya.
Begitu. Banyak orang.
Saya sendiri, kami sendiri.
Kami hanya bisa meminta.
Pimpinan di dalam pertemuan kami.
Yang 3 bulan tu.
Tentu mereka bercerita.
Oh, kita masih lakukan.
Mereka bilang begitu.
Kita masih lakukan.
Dan saya pantau juga dari.
Oh, banyak ada penggeledahan sana sini.
Desa sini untuk menemukan tempatnya.
Jadi masih jalan.
Apakah itu juga menjadi target?
Yang menjadi perhatian Dewas untuk?
Tapi tentunya namanya orang lari.
Kalau nggak ketangkap bagaimana apa?
Mau disalahkan pimpinan itu.
Sepanjang mereka sudah bekerja.
Tetapi kalau dia didiamkan, tentu.
Tapi mereka bekerja.
Mereka lakukan pencarian ke mana-mana.
Sudah banyak titik-titik, saya tahu itu.
Saya tahu dari monitor tadi.
Saya monitor dari permohonan-permohonan itu.
Upaya sudah dilakukan.
Tapi tak mungkinlah.
Baik, Pak Tupak terakhir.
Sebagai Ketua Dewan Pengawas KPK.
Di tahun berikutnya.
Apa yang menjadi harapan Anda?
Baik untuk lembaga KPK.
Pemberantasan korupsi di Indonesia, Pak?
Ya, kalau harapan secara saya internal.
Ya.
kalau secara internal
Ada keputusan MK. Keputusan MK.
Yang menyelesaikan mengenai masalah.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 ini.
Termasuk pimpinan juga.
Oke lah, apa pun yang terjadi karena itu sudah undang-undang.
Itu sudah given, kita laksanakan.
Dan menurut saya bisa-bisa saja.
Kita laksanakan satu tahun sudah kita laksanakan.
Tidak ada juga masalah yang.
Seperti saya bilang tadi, Dewas tidak ada kewenangan.
Tapi bisa juga.
Dengan kesepakatan-kesepakatan yang kita buat.
Dan yang ketiga tentunya.
Pimpinan harus lebih.
Di pencegahan maupun di penindakan.
Kita juga telah menetapkan tahun 2021 itu.
Ada tiga aspek gitu.
Mengenai masalah pendidikan masyarakat.
Dan kedua pencegahan.
Ada tiga itu. Ya.
Berdiskusi dengan Anda soal kemudian.
Menarik sekali diskusi dan refleksi.
Kita melihat satu tahun KPK.
Bekerja di bawah undang-undang yang baru.
Tentu masih banyak.
Kita akan kawal bersama juga dari.
Masyarakat dan tentu apa yang sudah kita bahas tadi.
Mudah-mudahan kemudian bisa menjadi.
Harapan kita begitulah.
Harapan kita mampu untuk.
Pemberantasan korupsi. Tapi sekali lagi.
Pemberantasan korupsi bukan.
Semata-mata tugas KPK lah.
Jangan mengandalkan semata-mata KPK.
Baik. Terima kasih Pak Tumpang Hatorangan.
Ketua Dewan Pengawas KPK sudah berbagi.
Bersama kami. Terima kasih sudah meluangkan.
Waktu, Pak, untuk CNN Indonesia.
Terima kasih banyak Pak Tupak.
Demikian tadi wawancara saya dengan Ketua Dewan Pengawas.
KPK Pak Tumpak Hatorangan Panggabean yang
Kita bicara melihat satu tahun.
Kinerja KPK di bawah undang-undang.
Yang baru. Sekali lagi tentu masih.
Banyak catatan dan tentu sorotan.
Publik dan harapan publik masih.
Begitu tinggi untuk.
Kinerja KPK ke depan kita nantikan.
Kinerja KPK setahun, 2
Tahun ke depan dan seterusnya.
Saya Rehat Sirait pamit, terima kasih.